Selamat pagi, Ibu. 0, 8, 1. Pagi, saya
Video ini menunjukkan momen sebelum anak buah kapal asal Indonesia bertolak ke tanah air.
Mereka sempat berbincang dengan Menteri Luar Negeri Indonesia Retno Marsudi melalui sambungan telepon.
Mereka adalah ABK yang bekerja di perusahaan kapal ikan berbendera Tiongkok, Longxing 6.
Sebagaimana dimaklumi, ke-14 ABK kita ini.
Diturunkan dari kapal lain di Pelabuhan Busan pada tanggal 23 April yang lalu.
Dan sesuai dengan aturan karantina COVID-19 di Korea Selatan.
Dan ditempatkan di satu hotel di kota Busan.
Tadi pagi mereka.
Sudah berangkat dengan Garuda Indonesia.
Dan semuanya dalam keadaan sehat, insya Allah.
Sebelum dipulangkan, para ABK ini telah dimintai keterangan oleh pihak Coast Guard Korea Selatan.
Keterangan tersebut akan digunakan dalam penyelidikan lebih lanjut.
Empat kapal ikan berbendera Tiongkok, yaitu Longxing 629, Longxing 660,
Longshim 606, dan Tianyu 8.
Pada Kamis 7 Mei, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menyatakan
Telah melakukan komunikasi dengan Duta Besar Tiongkok untuk Indonesia mengenai kasus ini. Permintaan PBRI, pihak agen telah membawa yang bersangkutan.
Kementerian Luar Negeri juga telah melakukan pembicaraan.
Dengan Dubes Tiongkok di Jakarta.
Untuk menyampaikan keprihatinan pemerintah Indonesia.
WNI di kapal Tiongkok.
Kasus ini ramai diperbincangkan setelah video pelarungan jenazah ABK WNI.
Menjadi viral di media sosial.
Menurut informasi yang didapat Kementerian Luar Negeri,
Almarhum AR adalah ABK Longxing 2. Jadi terlihat ada satu.
Pada 26 Maret lalu,
AR dipindahkan ke kapal Tianyu 8 untuk dibawa berobat ke pelabuhan.
Namun, pada 30 Maret AR meninggal.
Pihak kapal Tianyu 8 menyatakan telah mendapat izin dari keluarga untuk melarung jenazah.
Selain itu, dua jenazah ABK WNI dilarung pada Desember tahun lalu.
Berencana melaporkan dugaan tindak pidana perdagangan orang.
Dan Tindak Pidana Perlindungan Pekerja Migran ke Bareskrim Polri.
Mumtazah Chatradiningrat, Jakarta.